Inilah video dari udara yang memperlihatkan lokasi di Gang Royal, Penjaringan, Jakarta Utara.
Rabu pagi, petugas gabungan dari Satpol PP, TNI, dan polisi mendatangi area ini untuk melakukan pembongkaran bangunan liar yang berada di pinggir rel kereta api yang diduga dijadikan tempat prostitusi ini.
Walaupun sudah disosialisasikan, namun masih terlihat warga yang masih kebingungan lantaran barang-barangnya belum dipindahkan.
Mereka mengaku tidak mempunyai biaya untuk mengontrak di tempat lain.
Satu bulan.
Ada pemberitahuan? Udah ada, tapi kita punya duit malas, bingung orang mau ngontrak harus punya duit. Jadi lagi bingung.
Sebanyak 150 bangunan liar yang berdiri.
Di lahan seluas 3.000 meter persegi dibongkar paksa petugas.
Dalam pembongkaran kali ini petugas menjamin ini yang terakhir kalinya.
Dan memastikan lokasi yang diduga digunakan sebagai tempat prostitusi ini tidak akan kembali beroperasi.
Kita lakukan penataan, ya, menertibkan tempat-tempat bangunan-bangunan liar.
Masuk areanya punya PT Kereta Api.
Lebih kurang ada lebih dari 100.
Kita tertibkan karena tempat ini juga menjadi tempat yang masuk kategori tingkat kriminalitasnya tinggi.
Pembongkaran lokasi ini pernah dilakukan pada Desember 2020 dan Mei 2021 lalu.
Namun tetap kembali dihuni dan menjadi lokasi prostitusi.
Setelah pembongkaran ini, petugas akan menyiagakan personilnya agar warga tidak kembali membangun tempat.
Prostitusi di lokasi tersebut.
Fakih Haitami, Jakarta.